Kita ke informasi lainnya lagi terkait soal pembunuhan di mana ditemukan mayat atau jenazah di dalam tong waktu di Bogor, Jawa Barat.
Nah, kali ini akhirnya polisi menemukan motif pembunuhan Abdullah Fitri Setiawan alias Dufi yang jenazahnya dimasukkan dalam drum dan drum plastik.
Ini akhirnya polisi berhasil membongkarnya.
Benar sekali, kedua tersangka yang merupakan pasangan suami istri ini mengaku menghabisi korban demi merebut mobil lantaran terhimpit masalah keuangan.
Dua tersangka pembunuhan Abdullah Fitri Setiawan atau Dufi yang merupakan pasangan suami istri MN dan SM mengaku nekat membunuh karena terimpit persoalan keuangan.
Mereka berencana menjebak Dufi demi merebut mobil korban yang diketahui kenal lebih lama dengan SM, istri pelaku, dengan skenario perselingkuhan.
SM sengaja meminta korban datang ke rumah kontrakan di Bojongkulur, Kabupaten Bogor.
Saat korban datang dan sedang bersama SM, MN yang bersembunyi di dapur langsung menghabisi korban dengan cara membacoknya menggunakan golok.
Setelah dibunuh, jenazah korban dimasukkan ke dalam drum plastik dan dibuang di kawasan industri Kembang Kuning, Kelapa Nunggal pada Sabtu dini hari pekan lalu.
Karena kita ngebahas masalah keuangan, jadi mungkin pikiran aku, dia bawa mobil, mungkin nanti akan dijual.
Pada saat itu kan istri bilang ini gimana perawat sebelumnya kalau misalnya kayak ini kita.
Motif perampokan mobil di balik pembunuhan Dufi kian kuat setelah banyak pihak diketahui kerap menagih utang kepada tersangka pasangan suami istri tersebut.
Kamis siang, penagih utang dari leasing bahkan mendatangi rumah kontrakan pelaku.
Tugas leasing sempat kaget saat melihat garis polisi membentang di pintu kamar pelaku.
Pihaknya menyebut tak mengetahui nasabahnya ditangkap polisi lantaran menjadi pelaku pembunuhan Dufi.
MN diketahui menunggak angsuran sepeda motor selama 4 bulan dengan cicilan 1,4 juta rupiah per bulannya.
Abang pernah nagih juga ke Nur Hadi sebelumnya? Iya, nagih.
Ya, saya juga info dari orang kantor bahwa Nurhadi ditangkap katanya pembunuhan.
Udah saya cek kemari, ternyata benar rumahnya.
Sementara itu hingga saat ini polisi masih memburu dua pelaku yang membantu pembunuhan tersebut yang juga sebagai penadah barang curian milik korban.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing.
Karena gangguan prostat.
Ada gejala gangguan prostat, minum Prostacure.
Prostacure melancarkan kencing karena gangguan prostat.